Kita ke informasi lain, maraknya transportasi berbasis online dan angkutan massal lainnya.
Membuat angkutan umum seperti Metro Mini dan Kopaja mengadu nasib.
Penumpang kini mulai meninggalkan Kopaja dan Metro Mini karena dinilai tidak lagi nyaman dan aman.
Apa kabar Metro Mini? Berikut liputannya untuk Anda.
Suasana sesak selalu menjadi pemandangan lazim di setiap halte Transjakarta pada pagi hari.
Halte Budi Luhur misalnya.
Kaum urban yang menuju kawasan Kuningan atau Tendean sudah mengantre sejak pagi.
Namun pemandangan kontras justru terlihat dari Metro Mini 69 jurusan Ciledug Blok M.
Banyak Metro Mini yang berseliweran namun tak ramai penumpang.
Mereka yang dulu menjadi penumpang setia Metro Mini, kini banyak yang memilih menggunakan Transjakarta.
Ini alasan mereka.
Ya, Transjakarta, soalnya kan fasilitasnya lebih bagus.
Walaupun lebih mahal sedikit, tapi kan lebih aman.
Soalnya kalau Metro Mini kadang suka ngebut-ngebutan gitu.
Terus kadang mereka nggak mau sampai ujung gitu.
Jadi baru setengah udah dioper gitu.
Yang pertama lebih nyaman.
Yang kedua praktis banget.
Karena aku hanya sekali ya dari halte ini sampai dengan Tebet yang biasanya aku bisa 2 sampai 3 kali pindah.
Angkutan umum ini hanya sekali.
Saja saat saya menaiki Metro Mini jurusan Ciledug Blok M, suasananya pun tak seramai Transjakarta.
Maraknya transportasi berbasis aplikasi maupun dibukanya rute Transjakarta yang baru membuat angkutan umum seperti Kopaja atau Metro Mini seperti ini mengalami jumlah penumpang yang turun secara signifikan.
Ada banyak faktor yang membuat masyarakat atau penumpang ini beralih menggunakan angkutan umum yang lain karena faktor harga, keamanan, dan juga kenyamanan.
Kondisi ini diamini oleh Adi Muhtar, sopir Metro Mini yang sudah menjalani pekerjaannya selama lebih dari 30 tahun.
Bahkan sedikitnya jumlah penumpang Metro Mini membuat banyak sopir Metro Mini yang terpaksa pulang kampung atau banting setir menjadi tukang ojek.
Bukan berasa lagi, Bu.
Parah benar, Bu.
Kalau lagi pas rame gitu Be, biasanya penuh ya?
Lumayan lah uang makan kita bisa 150, 200 ke waktu ongkos setoran.
Sekarang ngeluh kita.
Ya nggak tentulah, sekarang kita ngetemnya dari jam 1 sampai jam 8.
Terminal Blok M yang menjadi lokasi ngetem sejumlah Kopaja dan Metro Mini kini juga sepi.
Kursi-kursi nyaris tak terisi.
Sementara itu, rumor.
Soal pencabutan izin Metro Mini dibantah oleh Pemprov DKI Jakarta.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menegaskan akan melakukan peremajaan bagi Metro Mini yang sudah tua.
Kita ingin bisa nanti malah terintegrasi. Kita ingin terintegrasi, kita ingin ada peremajaan juga, dan kita ingin agar semua stakeholder itu merasakan manfaat dari integrasi.
Nanti kita akan review.
Janji integrasi angkutan umum dengan
Transportasi massal tentu menjadi angin sejuk bagi pengelola angkutan umum.
Namun sejak usulan peremajaan Metro Mini digulirkan pada 2015, wajah moda transportasi tua ibu kota ini tak kunjung berubah.
Justru makin tenggelam dihantam transportasi daring dan angkutan massal.
Miladia Rahma, Jakarta.